Presiden Joko Widodo telah memerintahkan Kapolri untuk mengusut tuntas kasus bom yang meledak di Samarinda, Kalimantan Timur.
Hal tersebut disampaikan Presiden Jokowi di Jakarta pada Minggu sore.
Seperti diketahui, sebuah bom berdaya ledak rendah meledak di depan sebuah gereja di Samarinda pada Minggu pagi.
Sekitar pukul 10 waktu Indonesia bagian Tengah.
Kejadian tersebut mengakibatkan satu korban tewas dan tiga orang terluka serta merusak area parkir gereja.
Tadi saya sudah mendapatkan laporan dari Kapolri dan saya sudah perintahkan ke Kapolri untuk segera ditangani.
Dan dilakukan sebuah penegakan hukum yang tegas, mengusut secara tuntas pelaku.